Nah, sementara itu sekarang kita lihat dulu nih, ini ada 16 kendaraan mewah milik Bupati Hulu Sungai Tengah Abdul Latif yang tiba di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara Senin siang.
Kendaraan mewah tersebut disita karena diduga berkaitan dengan gratifikasi dan tindak pidana pencucian uang yang dilakukan Abdul Latif.
Kendaraan mewah milik tersangka korupsi Abdul Latif, Bupati Hulu Sungai Tengah, tiba di Pelabuhan Tanjung Priok menggunakan kapal serasi.
3. Kendaraan mewah tersebut terdiri dari 8 mobil, di antaranya 2 unit Jeep Wrangler Rubicon, 2 unit Hummer, 1 unit Cadillac Escalade, 1 unit Toyota Vellfire, 1 unit BMW Sport, dan 1 unit Lexus SUV.
Sementara motor yang disita adalah 4 unit Harley Davidson, 1 unit BMW, 1 unit Ducati, dan 2 unit trail KTM.
Iya, banyak sekali ya mobil mewahnya.
nah kendaraan mewahnya
Kendaraan mewah ini diduga hasil gratifikasi dan juga TPPU tersebut akan dibawa ke rumah penyimpanan barang sitaan negara kelas 1 di Jakarta Barat.